Bukan hanya Kian Santang yang harus kau kalahkan, Mahesa.
Tapi seluruh kekuatan Pajajaran.
Rupanya kau berhasil menyempurnakan ilmu.
Apa kau kaget melihatku, Siliwangi?
Berkat tumbal yang diberikan penduduk yang menyembahku.
Aku bisa menyempurnakan wujudku menjadi manusia.
Aku minta hentikan untuk mengganggu penduduk.
Biarkan mereka hidup dengan tenang.
Aku tidak akan tenang sebelum aku bisa mengalahkanmu.
Dan membuatmu bertekuk lutut di hadapanku.
Jurus membelah raga adalah jurus yang tidak bisa aku remehkan.
Tubuhnya membelah diri jadi dua dengan kekuatan yang sama.
Tapi aku tidak takut Prabu Siliwangi.
Bisa membelah raga.
Tapi aku bisa membelah kepalaku menjadi dua.

Aku
Kau memang harus segera dihentikan, Blor.
Sudah tidak bisa aku maafkan lagi.